Dalam 3 tahun terakhir tidak terlihat lagi tumpukan sampah di sepanjang aliran Kali Angke.
Setiap 2 hari sekali, petugas dari Dinas Kebersihan DKI Jakarta bekerja keras memungut sampah.
Meski demikian, partisipasi warga Jakarta untuk membuat sungai terlihat bersih harus lebih ditingkatkan.
Sungai yang kotor dan penuh lumpur, tidak sehat dan tidak sedap dipandang.
Para petugas ini memastikan tidak ada sampah menumpuk.
Setiap hari, satu truk sampah hilir mudik mengangkut sampah dari sungai dan perumahan.
Kerja keras mereka membuahkan hasil.
Sudah 3 tahun belakangan, tak terlihat lagi sampah menumpuk di permukaan Kali Angke.
Meskipun air masih terlihat keruh akibat endapan lumpur hitam.
Kalau kita untuk pembersihan hampir tiap hari.
Untuk angkutan juga hampir tiap hari.
Itu sampah terutama untuk.
Sampah kali ya, kadang ada yang sampah-sampah buangan warga.
Yang ikut digabungin ke tempat sampah kali juga gitu.
Sudah selayaknya warga Jakarta ikut menjaga kebersihan sungai.
Selain mencegah banjir, sungai yang bersih juga bisa menjadi kawasan wisata yang menjanjikan.
Ibu kota Jakarta giat mempercantik diri.
Salah satunya adalah untuk membersihkan kali atau sungai yang berada di wilayah Jakarta.
Salah satunya adalah Kali Angke ini.
Terlihat tumpukan sampah seolah tidak pernah selesai untuk diangkut dan dibersihkan.
Ini juga menjadi salah satu pekerjaan rumah bagi warga Jakarta.
Agar tidak selalu menganggap bahwa sungai atau kali adalah tempat sampah.
Jika hal demikian terus berulang,
Maka jangan harap Jakarta akan menjadi salah satu kota yang bersih dan indah.
Seperti halnya kota-kota besar lain yang ada di dunia.
Kesadaran warga Jakarta patut untuk
Di semua aspek kehidupan warga Jakarta.
Raff Raff Kaffi, Jakarta.